Inilah video viral aksi kekerasan sejumlah siswa sekolah di Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah. Naon?
Yang memukuli seorang anak hingga terkapar di lapangan.
Ironisnya, aksi kekerasan ini ditonton sejumlah siswa lainnya.
Dan para pelaku terlihat bangga melakukan kekerasan di depan kamera.
Polisi langsung merespon peristiwa ini.
Dan pada Selasa malam, 5 pelajar yang diduga pelaku penganiayaan.
Ditangkap dan nyaris diamuk warga yang kesal dengan ulahnya.
Kesalahannya ini saling ada salah satu siswa yang tidak menjadi bagian kelompok tersebut.
Mengaku yang bersangkutan sebagai anggota kelompok tersebut.
Sehingga yang kita amankan ini adalah ketuanya.
Sekaligus dia operator dalam kelompok tersebut.
Rabu siang, korban perundungan berinisial R,
Tahun menjalani pemeriksaan di Mapolsek Cimanggu.
Kakak korban mendesak.
Polisi untuk menghukum para tersangka yang tak lain adalah kakak kelas korban.
Lantaran adiknya terluka fisik dan trauma.
Saya mintanya keadilan aja ya Pak, keadilan yang seadil-adilnya.
Terus minta juga itu anak udah melakukan kejadian yang sangat brutal.
Untuk sekelas anak SMP, anak sekolah itu kan udah sangat brutal ya Pak.
Jadi saya minta keadilannya aja.
Minta kalau misalkan ada undang-undangnya, saya minta untuk dipenjarain aja kalau bisa.
Aksi kekerasan dengan pelaku anak di Cilacap ini menambah panjang daftar kasus serupa pada sebulan terakhir.
Sebelumnya hanya gara-gara dilarang mengikuti ujian tengah semester.
Seorang pelajar 17 tahun di Demak, Jawa Tengah tega menganiaya gurunya sendiri.
Sementara di Gresik, Jawa Timur,
Kasus siswi sekolah dasar alami kebutaan usai dicolok tusukan bakso.
Diduga pelakunya juga anak-anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.